Polisi menangkap 7 remaja setelah terjadi kerusuhan di Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Tujuh remaja ini ditangkap karena menjarah saat terjadi kerusuhan pada Sabtu dini hari.
Selain menangkap 7 remaja ini, polisi juga membawa sejumlah barang bukti hasil jarahan.
Berupa tabung gas, valk mobil, dan DVD.
Ketujuh remaja itu kini menjalani pemeriksaan di Mapolres Tanjung Balai.
Untuk menghindari bentrokan lanjutan, ratusan personel kepolisian
Bersama Brimob dan TNI bersiaga di sejumlah titik.